Dasar badut lu ngeretak doang kan? Lu aja nggak tahu gue di mana. Kamu.
Pasti nih yang punya handphone bakalan nelpon ntar nih Gus ke HP-nya, pasti dah.
Kagak diangkat? Mak, dari tadi itu nggak ada yang nelpon. Kalau ada yang nelpon udah aku kasih tahu deh.
Ya udah, tapi bener itu.
Tapi kalau nggak ada yang ngakuin, ya buat Agus.
Loh, ngarep itu mah.
Kagak boleh, Gus. Itu mah bukan haknya, bukan hak kita.
Akhirnya hidup. Berarti aku punya mainan baru.
Masa Allah, Gus.
Udah jam berapa ini?
Waktunya orang tidur.
Ini mah masih main handphone aja.
Rapetin nih pintu nih.
Nanggung juga level 7.
Kan SIM cardnya udah aku ganti.
Kamu akan menyesal.
Kok ngancem aku?
Pasti.
Sambung tuh.
Nggak mungkin juga yang punya.
Aduh, aneh.

oh ini bang tak
pak cik udah
Sal. Siapa?
Kamu.
kamu tidak tau sayang

Mekah.

lu mau ngajakin gue
jangan pak cik
aduh nanti aku nanggung juga
Oh, gue.
Tahu ini siapa? Ini.
Pasti lu kan Egi. Lu mau ngerjain gue?
Nggak bakal bisa. Awas lo ya.
Ih, siapa sih ini?
Denger ya, gua tuh gak takut sama lu.
Kalau lu berani, sini, mana tapang lu?
Saya ada di belakang kamu.
Dasar badut lu ngeretak doang kan?
Lo aja gak tahu gue di mana.
Kamu ada di taman.
Sorry, sorry bro, ini ada masalah kecil.
Gue udah stay di lokasi.
Pak, Pak, tolongin saya, Pak.
Ada apa, Dek?
Orang itu, Pak, ngikutin saya terus.
Kayaknya dia mau ngambil HP saya deh, Pak.
Ade tunggu di sini, biar saya yang ke sana. Ya.
Alamat lu bener kagak sih?
Bro, bro, sorry bro, gue matiin dulu ya sekarang ya.
Lu mau curi HP dia kan?
Gue mau cari alamat.
Lu
Gua mau cari alamat. Udah, mau ke pos saya.
lo salah pak
Jangan sembarangan nuduh lo.
Alah, lu gak usah pura-pura.
Eh, gue gak pura-pura ya.
Lu kan yang malam-malam nelfon gua terus pakai suara serem.
Enak aja lu, itu bukan gue.
Berteman kok berantem?
Dia gak pernah ngerjain lo, gue tahu.
Alah, lu berdua itu bersekongkol kan? Gue tahu.
Terserah kalau lo nggak percaya.
Jadi bukan lo berdua.
Ini dari yang nakut-nakutin elu, Gus.
Gak ada suaranya, Gus.
Itu barusan dia ketawa.
Itu gue denger jelas banget.
Iya, gak disuruh apa-apa.
Gak tahu juga, Gi.
Bisa aja itu orangnya iseng.
Terus ujung-ujungnya nipu.
Ah, udah jangan tanggepin.
Hmm, gitu ya.
Nih, udah gue matiin.
Udah, silent aja.
Ntar juga dia lama-lama capek.
Udah yuk, berangkat sekolah.
Gara-gara lu kita jadi terlambat.
Yaudah yuk.
Kau mulai.
Masa Allah, Gus.
Kagak punya mata kali, seradak seruduk aja.
Emangnya lu kebiasaan banget sih ya.
Nggak pulang, nggak pergi, nggak pernah ngucapin salam.
Apalagi nih cium tangan emak.
Lu abis dikejar-kejar setan.
Bukannya dikejar apa-apa.
Cuman ada anjing galak.
Ya aku udah lari lah.
Kalau dikejar anjing mah emang kudu lari.
Jangan sampai kegigit.
Gila yang ada.
Dulu nih ya, dulu.
Zaman dulu nih.
Waktu SD. Ceritanya ntar aja.
Masuk dulu ya, Mak.
Udah pada pergi aja.